2 hari menjelang Hari Raya Lebaran, suasana di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten cenderung sepi.
Hal ini diperkirakan karena puncak arus mudik sudah terjadi pada hari Sabtu dan Minggu kemarin.
Suasana berbeda terlihat di Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta.
Yang merupakan terminal tersibuk dalam arus mudik Lebaran tahun ini.
Kepadatan pemudik dan kemacetan yang biasa terjadi di pagi hari ini sudah tidak terlihat.
Untuk mengetahui suasana arus mudik saat ini sudah ada Dea Kartika di Bandara Soekarno-Hatta.
Silvano Hajid di Stasiun Gambir dan juga William Nasution di Stasiun Bandung.
Ya, kita akan dia terlebih dahulu di Soekarno-Hatta.
Dea, bagaimana pantauan Anda hingga pagi hari ini, 2 hari menjelang
Idul Fitri, apakah mulai lengang atau justru masih terlihat kepadatan para calon pemudik?
Yuda dan Lady, suasana berbeda terlihat di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Jika kita bandingkan di hari Sabtu dan Minggu kemarin.
Dari catatan kami di hari Minggu kemarin merupakan puncak arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dari data yang kami peroleh ada 79.445 penumpang yang diberangkatkan dari 3 terminal domestik.
Yang ada di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten ini.
Dan juga di 4 Juli ini diperkirakan nanti akan ada hanya sekitar 2.928 penumpang.
Artinya ada penurunan.
Jumlah penumpang yang sangat signifikan, yaitu kurang lebih adalah 96,84%.
Artinya ini ada penurunan yang sangat signifikan.
Dan memang suasana di Bandara Soekarno-Hatta ini cenderung lebih lengang.
Tadi kami sempat melakukan perjalanan di pukul 5 pagi dari arah Jalan Kapten Tendean.
Menuju ke Bandara Soekarno-Hatta ini cukup lancar.
Yang biasanya kemarin ada kepadatan di pintu tol.
Kemudian juga di arah masuk dari Bandara Soekarno-Hatta kami tidak melihat.
Dan tadi kami hanya membutuhkan waktu 30 menit untuk bisa sampai ke Bandara Soekarno-Hatta.
Artinya kelengangan dan juga sepinya penumpang dari sejumlah maskapai penerbangan.
Yang berangkat dari Soekarno-Hatta ini memang cukup memberikan kelengangan dan.
Dan kami sempat juga melihat banyak sekali para supir taksi yang memang.
Yang tadinya banyak digunakan.
Oleh para penumpang di Bandara Soekarno-Hatta ini sepi.
Namun meski demikian, pengamanan di Bandara Soekarno-Hatta masih ketat.
Ada 500 personel dari berbagai instansi seperti TNI, Polri, dan Kementerian Perhubungan tentunya.
Yang terus mengawal jalannya arus mudik yang akan terus berlangsung hingga H+7 nanti, Lady dan Yuda.
Terima kasih atas laporan Anda, Dea.